Selamat pagi, Anda menyaksikan Kompas Update.
Orang dilaporkan tewas akibat banjir bandang di wilayah Al-Sharqiyah, Oman.
Sementara tim SAR masih mencari korban yang selamat dari banjir bandang tersebut.
Banjir bandang di Provinsi Al-Sharqiyah, Oman, terjadi akibat hujan lebat.
Banjir bandang telah menghanyutkan orang serta kendaraan, dilaporkan 17 orang tewas.
Dalam satu insiden, sekelompok anak sekolah dan seorang pengemudi tewas ketika banjir menyalip kendaraan yang mereka tumpangi.
Diketahui curah hujan yang tinggi sering kali menyebabkan banjir bandang di Oman.
Polisi kerajaan maupun militer dikerahkan untuk menyelamatkan warga dari wilayah banjir.
Terima kasih. Sampai jumpa.